Selain beberapa makanan wajib seperti kue keranjang, olahan mie panjang umur dan sajian lainnya.
Menu olahan ikan yang memiliki filosofi mendalam selalu jadi hidangan wajib dalam perayaan Tahun Baru Imlek.
Salah satunya adalah olahan ikan kakap merah yang menjadi andalan warga keturunan Tionghoa di kota Pangkal Pinang, Bangka Belitung.
Ikan kakap merah segar diolah dengan cara dikukus dengan bumbu sederhana seperti daun seledri, bawang putih tumbuk, cuka racikan merah, dan garam.
Ikan lalu dikukus dengan semua campuran bumbu racikan selama 15 hingga 20 menit dan siap dihidangkan.
Ada beberapa aturan dalam menyajikan dan menyantap menu ini.
Seperti ikan yang disajikan harus utuh mulai dari ekor hingga kepala.
Hal ini dipercaya warga Tionghoa agar rezeki yang didapat mulai dari awal hingga akhir tahun selalu mengalir utuh.
Bagian kepala juga harus menghadap orang yang dituakan atau yang dihormati dalam keluarga.
Sang kepala keluarga akan memotong isi ikan dan membagikannya kepada anggota keluarga, mulai dari orang tua, istri, dan anak.
Jika daging pada satu sisi ikan habis, ikan tidak boleh dibalik.
Daging sisi lainnya diambil dengan cara mengangkat bagian duri tengah ikan.
Makna dari ikan kakap ini akan
maka ikan yang diangkat dengan cara mengangkat bagian duri tengah ikan akan diangkat dengan cara mengangkat bagian duri tengah ikan

Harus di tim gitu biar ya lebih sehat lah di tim tanpa kolesterol.
Nah, kalau rasa ya yummy lah.
Kalau Anda nggak mau repot-repot mengolah sendiri sajian ikan utuh,
Menu stik ikan bandeng di sebuah resto di kawasan Taman Pinang Sidoarjo, Jawa Timur.
Ini bisa menjadi pilihan.
Ikan bandeng yang telah difilet dan dicabut durinya.
Dibakar di atas bara dengan olesan bumbu rempah hingga matang dan mengeluarkan aroma yang khas.
Stik ikan bandeng yang lembut lalu disajikan menggunakan hot plate agar tetap hangat saat disantap.
Tak lupa diberi pelengkap lain seperti kentang dan aneka sayuran.
Jadi juga setahu saya bandeng juga banyak kayak.
Enak banget, enak banget.
Saya kan setahu saya kan steak cuman beef, chicken.
Saya itu pengen memunculkan bahwa Sidoarjo itu punya makanan khas loh.
Selain bandeng itu kan biasanya di presto, ya, digoreng, dibakar.
Tapi kita pengen yang lebih unik.
Jadi kita bikin steak bandeng.
Seporsi stik bandeng sendiri dibanderol dari harga 30 hingga Rp38.000 tergantung ukurannya.
Tim Liputan CNN Indonesia.